Matan kos baru aja ngantar askadis yang baru. Terus ngedengar Sobri motornya hilang. Astagfirullah.
Sob, hilang di mana? Parkir di depan rumah, Kang. Diambil siapa ya, Sob? Ih, kalau tahu ada yang ngambil.
Nggak mungkin hilang atuh, Wak. Wa Ira sama Ice ngeliat ada orang dorong motor.
Oh, jadi Tatang ya, Kum, yang bikin Kang Dadang sama Aceng stres. Itu.
Berobat itu kum, harus diobatin.
Sebentar lagi maghrib, kita siap-siap yuk.
Jauh kok. Maksudnya siap-siap sholat maghrib, Doi, bukan siap-siap mancing.
Oh, iya Kum. Saya pulang ya, Kum.
Tin.
Tin, biar pikiran Akang jadi tentram. Siapa tahu, Tin, Akang jadi camat.
Entin. Akang gak akan atur-atur Entin.
Halah, janji Akang teh bohong. Nanti juga ngatur lagi.
Memangnya kenapa, Kang?
Dari tadi sepi, nggak ada motor lewat.
Motor saya hilang, ada di rumah.
Terima kasih, Pak Mul.
Tin, kamu bayar kopinya ya.
Motor aja sampai ditinggal di luar.
Dadang yang lihat.
Ada apa, Mak?
Enggak ada apa-apa.
Motornya dimasukin ke dalam?
Dalam. Banyak motor yang hilang, Dok.
Ya ampun, mudah-mudahan aja Pak Kamtip bisa nangkep pelakunya ya, In.
Motornya Pak Kamtip aja hilang, Dok.
Tuh, untungnya kita nggak punya motor dong.
Jadi kalau ada kasus kayak gini, kita teh tidurnya enak.
Alah, kamu juga pengen punya motor.

tadi pagi pak kamtip

itu kendaraan dinas intelijen

Di mana Tatang menyembunyikan motor
Sudah tahu apa yang akan kamu pikirkan di sore hari. Kamu lihat, banyak bekas ban.
Tatang. Kemarin Kang Tatang.
Lihat Tatang memakai motor saya, segera.
Properti Ciraos. Itu kendaraan di
Sekarang kerja di mana? Jarang kelihatan.
Sekarang saya di kecamatan, Kos.
Baru aja ngantor askades yang baru.
Terus ngedengar Sobri motornya hilang.
Parkir di depan rumah, Kang.
Diambil siapa ya, Sob?
Wa Ira sama Ice ngeliat ada orang dorong motor nggak di depan warung?
Ya, tapi kan sob, namanya di depan warung mah.
Motornya pasti lewat-lewat aja.
Cuma kan sayanya sibuk sama pembeli jadi nggak merhatiin.
Apa mungkin dibawa Tatang ya?
Nggak mungkin atuh, Wak. Orang kuncinya saya pegang.
Stang teh dikunci teu?
Seingat saya teh nggak dikunci.
Ya yang namanya depan rumah.
Pasti saya percaya nggak ada yang ngambil, jadi saya nggak kunci stang.
Waktu itu sih udah mendingan.
Gak tahu teh sekarang kumat lagi.
Mudah-mudahan ya sob, dibawanya teh sama Tatang.
Ya sudah, kalau begitu saya lanjut nyari motor dulu nya.
Sok mangga.
Kasiannya, Wak.
Apa yang dia jatuh di situ, Mang?
Makanya kalau Mamang ngomong tuh didengerin.
Orang tua tuh ngasih tahu tujuannya baik, Ce.
Terus handphone Ica sekarang gimana, Mang?
Kalau rusak di servis.
Ih, mana bisa diservis atuh, Mang.
Orang handphonenya kecemplung di sumur.
Ya beli HP baru.
Makanya kalau orang ngomong tuh didengerin.